Polda Jawa Timur Irjen Luki Hermawan akan mengumumkan tersangka pelaku rasisme di Asrama Papua, Surabaya.
Kita akan langsung ke lokasi dan kita melihat press release.
Pasal, ya, beberapa undang-undang, yaitu Undang-Undang ITE, kami kenakan Undang-Undang KUHP, ya, pasal 160, dan Undang-Undang tentang nomor 1 tentang tahun 46 tentang peraturan hukum pidana.

Provokasi yang melibatkan menjadi keributan ataupun kerusuhan.
Ini sementara kemarin sudah dilayangkan.
Panggilan sebagai tersangka.
Ada 6 orang sudah untuk imigrasi.
Ada 6 orang kami cekal di imigrasi untuk mempermudah proses kepentingan penyidikan.
Barang bukti ada beberapa tempat handphone, ada beberapa akun-akun yang kita.
Ada beberapa kumpulan video-video, bahkan baju yang digunakan.
Pada saat kegiatan pada tanggal 16 itu sudah kami sita.
Dan mudah-mudahan ini juga kita akan menentukan tersangka-tersangka yang lainnya.
Mungkin nanti kita berharap ada saksi.
Kita akan membuat panggilan saksi kepada mahasiswa Papua ya, yang akan kami layangkan.
Mudah-mudahan ini akan memperkuat dan bisa nanti hadir.
Walaupun kami sudah ada saksi.
Saksi lain yang lihat.
Jenderal TS ini perannya penyebar provokasinya tadi.
Dia satu, dia melakukan kegiatan kelompok.
Ada, yaitu tanggal 16.
Yang kedua, dia mengumpulkan ya, sebagai ormas-ormas, dia sebagai korlap.
Dan sangat dan ini didukung saksi-saksi yang lain. Ya.
Dan juga nanti dia yang menjadi.
Leader ya di lapangan yang berperan.

Jadi enam saksi itu apakah mereka juga enam saksi yang dibekal, apakah mereka juga dari ormas?
Dari berbagai ormas.
Ya, dan ini akan kami proses dari enam ini. Dan tapi.
Kalau memang nanti ada perkembangan.
Nanti akan kami sampaikan berikutnya.
Dari peristiwa ini, apakah ini terencana sehingga ada otak yang menggerakkan?
Makanya nanti ini kita sementara ini sedang kita dalami. Tadi kan sudah saya sebutkan, kita ambil yang utamanya dulu. Dari situ nanti akan bisa kita berkembang ke yang lainnya. Jenderal, apakah ada komplikasi?
Siapa?
tadi kan sudah saya sebutkan
Atau dilakukan penahanan.
Ya, nanti kita.
Ya, besok. Ya, besok ya. Besok kalau Jenderal yang pasal 27 itu.
jenderal yang pasal batu itu apa
Pasal 28.

Pasal 28. Itu apa?
Bentuk perbuatannya apa itu, Jenderal? Ya, ini masalah ITE.
Ya, hoax.
Nanti tanya sama penyidik ya.
Kalau hal yang secara detailnya, nanti silakan tanya sama penyidiknya.
Saya nggak begitu teknis sudah itu ya.
sudah itu ya
Terkait ujaran kebencian dan rasisme, apakah juga mengena ke Susi atau seperti
Nanti yang jelas ini ada cerita bersambungnya. Jenderal, potensi tersangka baru ini dari 6 saksi yang dicekal ini, Jenderal. Kita dalam proses makanya.
Ada 6 dari 7 orang.
kita dalam perusahaan

Ini sudah kami buat pencekalan.
Nanti dari situlah kita akan dapatkan bukti.
Bukti, ya ini saksi saja, saksi-saksi yang akan kita dari.
Yang akan kami.
inisialnya enam orang
ya jadi belas bukan hanya satu
Nanti akan saya sampaikan ya. Yang jelas bukan hanya satu. Yang dugaan.
nah itu tanya ke diri kami
Itu seperti apa, Jenderal?
Itu tanya.
Kita nggak ada kaitannya kami itu, silakan tanya kepada.
Kita bukan bidang ahli, kita hanya berurusan dengan kasus yang masyarakat. Ya. Jenderal, yang 6 orang itu perannya apa?
Ya, nanti ya. Nanti secara detail tanya sama penyidiknya. Ya, terima kasih.
Barang buktinya.
Barang buktinya Jenderal.

tidak mungkin salahkan bang
tidak harus saja bagus
kayaknya secara real juga ini namanya emin
bersama buktinya lalu
udah gak ada yang
Sudah.
Coba.
Ini yang perlu dijelaskan.
Ya, ini bendera.
Daerah tidak rusak, tidak.
Sobek sesuai dengan berita di media sosial. Kita.
Ya.
Dibengkokkan, ya, dibengkokkan tiangnya, ya, dan ini dibuang. Jadi.
Makanya kami kenakan penghinaan kepada lambang-lambang negara.
Ya, ini contohnya ya. Ini saya tutup ya, ini yang membuat statement tentang HOAX.
Jadi dia tanpa tidak melihat langsung apa ini menyampaikan. Melihat langsung,
Dan ini memperkeruh suasana ya, hingga terjadi yang lebih besar lagi. Ya.
Nanti dalam ini pengembangan ya. Yang jelas ini ada berita bersambung ya. Camat, camat.
Ya, Lady, akhirnya polisi sudah menetapkan tersangka dari kasus rasisme Papua ini yang bernama Tri Susanti.
Iya, dan ini juga masih
Terus dikembangkan ya, ini baru pelaku utama dan diharapkan dari keterangan tersebut juga nanti akan mengetahui seperti apa jalannya dan juga kasus ini bermuara.
Karena ini juga kalau kita ingat beberapa waktu lalu hal ini kemudian yang menyebabkan akhirnya terjadi kericuhan di bagian Timika Papua, kemudian juga di Sorong Papua begitu yang sangat berbuntut panjang. Dan juga
Ya, dan juga Surabaya dan lain-lainnya. Ini juga sangat berdampak.